Kita, guru-guru kita, jawab yang kompak, siap sampai selesai. Massa.
Yang terdiri dari sejumlah ormas Islam yang tergabung dalam Persaudaraan Alumni 212.
Memenuhi kawasan Sarinah Tamrin, Jakarta Pusat sejak Senin pukul 11 siang.
Unjuk rasa yang dimulai pukul 12.30 ini mengecam sikap pemerintah Prancis.
Yang membiarkan majalah Charlie Hebdo merilis karikatur Nabi Muhammad.
Ratusan personil gabungan TNI Polri berjaga di sekitar kedutaan Prancis.
Sementara barikade kawat berduri dipasang di depan Gedung Sarinah.
Dan sepanjang Jalan Thamrin dari Bundaran HI hingga Sarinah ditutup.
Nanti pada saatnya bila ada masa datang.
Maka arus yang dari arah Patung Kuda menuju ke arah HI.
Itu semuanya akan dibelokkan ke kiri ke Jalan Wahid Hasyim.
Termasuk yang dari Jalan Watasim tidak bisa belok kiri.
Di Simpang Sarina diluruskan ke arah Tanah Abang.
Aksi yang sama juga digelar sejumlah organisasi massa Islam.
Di Makassar, Sulawesi Selatan, Senin siang.
Masa dari 11 organisasi masa Islam yang tergabung dalam aksi Bela Nabi.
Berunjuk rasa di depan Monumen Mandala Pembebasan Irian Barat.
Mereka menyuruhkan umat Islam bersatu agar dunia mengadili Presiden Prancis Emmanuel Macron.
Atas pidatonya yang dinilai memecah kerukunan umat beragama di dunia pada 2 Oktober lalu.
Dalam pidatonya, Macron menyatakan bahwa karikatur Nabi umat Islam.
Yang diterbitkan majalah Charlie Hebdo adalah sebagai bagian dari kebebasan berekspresi.
Dalam aksi ini, masa aksi juga meminta pemerintah Prancis.
Segera menghentikan aksi melecehkan Nabi Muhammad.
Serta menyerukan umat Islam memboikot produk-produk Prancis.
Massa menyatakan akan terus menggelar aksi hingga tuntutan mereka dipenuhi.